Saatnya kita melangkah.
Kabut sejarah kelam yang menghiasi masa lalu.
Lingkaran dendam yang dipendam dalam luka sejarah.
Sejarah kemanusiaan yang tidak pernah putus dalam lingkaran dendam.
Dendam sejarah kita, kita simpan dalam bayang-bayang ketakutan.
Semua itu kita pendam dalam luka sejarah.
Dan luka itu terus kita produksi dan dikomodikasi dalam pesan permusuhan.
Duri yang tajam seolah-olah menjadi luka tak bisa disembuhkan.
Karena sejarah selalu kita kubur dalam lingkaran masa lalu.
Kita seolah-olah menjadi penikmat masa lalu.
Tanpa ada keberanian untuk menyembuhkan sejarah masa lalu.
Sampai kapan kita hidup dalam lingkaran masa lalu itu?
Sampai kapan kita selalu mengutuk sejarah kemanusiaan itu?
Sampai kapan kita menutupi lembaran hitam sejarah kemanusiaan yang tersayat?
Dalam lembaran duka yang tak
Kita akhiri.
Saatnya kita berpaling pada satu kesadaran kemanusiaan.
Untuk melangkah, menatap reruntuhan sejarah kemanusiaan kita.
Untuk meruntuhkan dendam sejarah.
Dan merombak tembok kelam sejarah kemanusiaan itu.
Ada di tangan kita.
Kitalah yang memutus tali temali sejarah kelam.
Dan kita menatapnya.
Untuk masa depan.
Dan puisi dari Romo Beni tadi sekaligus menutup CNN Indonesia.
Prime News akhir pekan pada malam hari ini.
Saya Rehat Sirait dan juga Romo Beni.
Undur diri, selamat malam dan sampai jumpa. Lagi.